Eh, siapa di antara kalian nendang bola?
Siapa ya, Pak De?
Eh, kayak ada yang manggil suara Pak Ustadz masa?
Suara Ustadz Musa atau Ustadz Ridwan?
Pak De Positi.
Saya cuma mau ngasih tahu bahwa besok itu kampung sebelah.
Itu mau ada kerja bakti.
Jadi saya minta tolong sama Pak Ade dan Positi untuk menyiapkan segala keperluannya.
Menyiapkan segala peralatannya seperti itu.
Aduh, Pak Ustadz.
Iya, ini susah banget.
Oh iya, saya cuma mau ngasih tahu aja gitu.
Kalau besok mau ada kerja bakti. Jadi.
Siapinnya nggak perlu sekarang.
Yang penting disiapin aja.
Ayo, semua siap?
Harus dijagain.
Gua.
Aduh.
Mister.
Kamu itu harus jaga gawang. Gawangnya itu tong sampah.
Gimana kalau kita tukar personil aja?
Gimana kalau kita tukar personil aja gimana?
Lukman di tim Haikal, Mr. Sergi di tim Sobri.
Betul. Mau nggak?
Ya, aku setuju. Itu adalah fair.
Situ jual, saya.
Gak rasa nasi.
Ah, itu mana?
Jadi Ustadz, saya tuh udah kasih tahu positif sama Pak De mengenai kerja bakti itu.
Sekarang saya mau tanya sama Ustadz, menurut Ustadz Ridwan.
Bagaimana sih kerja bakti itu untuk anak anak, efeknya bagus gak?
Ya bagus banget dong Ustadz, itu sama saja melatih anak-anak untuk lebih memperhatikan kebersihan lingkungan.
Yaudah kalau gitu sekarang saya mau langsung menginformasikan perihal kerja bakti ini kepada para santriwan.
Ya udah kalau gitu nanti untuk santriwati biar saya yang kasih tahu Ustaz.
Yuk kita sama-sama menginformasikan.
Mister Sergi sama Indra.
kamu jaga tangan kamu
Aduh.
Aduh.
Alhamdulillahirobbilalamin. Ustadz, udah bolanya udah saya selamatin. Ustadz Musa nggak apa-apa kan?
Tapi nggak gini caranya.
Menyusup ke tong sampah gini saya.
Saya nggak sengaja.
gak apa apa gak apa apa gak ada pertanyaan lain apa
Ya Allah.
gak bisa kemana mana
Siapa di antara kalian nendang bola?
Banyak istighfar. Maaf Ustadz Musa.
Tadi saya mengajak anak-anak main bola.
Ah, gak ada cerita.
Sobri ini udah ada sekitar 10 kali lebih.
Nendang bola itu bolanya kena kepala saya.
Tadi Sobri nendang.
Gak kena sih.
Dihalangin sama Ustadz Ridwan.
Itu lebih sakit.
Sakit itu di sini.
Saya mau marah.
Siapa yang tahan?
Tadi perasaan ada yang megang deh.
ada yang megang
ada yang megang
Enggak kok, enggak.
tadi yang megang siapa
Angkat-angkat tangan kalau nggak megang.
Dia tadi nggak sengaja.
Kejadian lagi nih, bola kena kepala saya.
Bukan bola lagi.
Toren air tuh.
Masuk ke badan kamu tuh.
Sekarang kalian siap-siap untuk kerja bakti.
Kalau kalian nggak mau kerja bakti.
Ustadz Musa mulai dari satu mau kasih hukuman.
Oh ya maaf deh kalau gitu.
Kok kalian tak siap-siap?
Level.
Kita ini udah mau berangkat.
Eh, kalian tuh tempe gak sih?
Kalian tuh tahu gak sih?
Kita itu udah ditungguin buat kerja bakti.
Lagian kerja bakti itu bukan kerjanya Prince.
Masa iya sih princess itu nyerak-nyerokin sampah?
Kayak nih seperti ini.
Masa princess dan tiga kurcaci?
Jadi apa yang dikatain sama Inces ya?
Aman aja tuh bener banget dong.
Jadi kau ajak kami berantem.
Udah.
Nanti muka cantiknya hilang.
Ini kenapa sih kerjanya berantem?
Aduh, pusing Ustazah.
Ya Allah, Neng.
Kenapa sih pagi-pagi pada berisik banget begini?
Udah kayak ayam lagi berebut empan.
Oh, iya, berebut empat.
Pasti mereka bertiga kan ayamnya?
Ya kamu kandang.
Ini pasti berantem soal kerja bakti, ya kan?
Oh, jadi begini loh Ustazah.
Si Amalia Najwa Utami itu dibilangin tak nurut.
Amalia, Najwa sama Utami tidak mau kerja bakti.
Iya, Ustazah, susah banget dibilangin ya.
Ih, nanti tangannya kotor strawberry.
Sorry, gak level. Bye. Ikutin.
Udah, udah.
Kalian ikut kerja bakti bersih-bersih.
Kalian bantuin Positi untuk urus konsumsi. Gimana?
Padahal aku tuh males banget, tau gak?
Ikut kerja bakti buat apa sih?
Paling kalau kita udah siap kerja bakti nih.
Pasti badan kita capek.
Terus baju kita kotor.
Akbar.
kita akan mencoba